Manggita dan Larina.
Pada suatu waktu di kota Danau Luzon, hiduplah seorang nelayan dengan dua putrinya, Manggita dan Larina.
Manggita adalah anak perempuan tertua dan sangat baik dan mencintai semua orang.
Yang lebih muda, Larina, bagaimanapun, dia tidak seperti saudara perempuannya dalam segala hal.
Dia kejam pada orang lain, menangkap kupu-kupu dan menyimpannya dalam botol untuk bersenang-senang dan sering berbicara kasar pada saudara perempuannya.
Manggita melakukan semua pekerjaan rumah dan memastikan makanan dimasak sehingga ketika ayah mereka kembali ke rumah dari pekerjaannya sehari-hari.
Lapar dan kelelahan, ayahnya siap untuk menyantap makanannya dan tempat tidurnya siap untuk malam ini.
Larina tidak pernah membantu saudara perempuannya.

Dia menghabiskan waktunya dengan duduk di dekat danau, menyisir rambutnya, dan memandangi refleksinya.
Apakah aku ini adalah gadis yang paling cantik di kota atau tidak?
Aku hanya bercanda.
Tidak ada orang lain yang lebih cantik daripada aku di seluruh kerajaan, apalagi kota kecil yang miskin ini.
Suatu hari, nelayan itu merasa sangat sakit dan meninggal.
Manggita sangat terpukul.
Dia menangis dan menangis selama berjam-jam.
Tetapi segera menyadari bahwa tanggung jawab keluarganya sekarang berada di pundaknya.
Segera dia mendapatkan ketenangan dan pergi untuk memberitahu Larina tentang keputusannya.
Larina, seperti biasa, duduk di tepi danau terobsesi dengan penampilannya.
Saudariku, aku di sini untuk berbicara denganmu tentang sesuatu yang penting.
Oh, pergilah.
tidak bisakah kau melihatnya
Tidak bisakah kau melihat kalau aku ini sedang sibuk?
Ya, aku tidak akan menghabiskan banyak waktumu.
Ah, memangnya apa itu?
Ya, karena ayah tidak bersama kita lagi, kita tidak punya siapa-siapa untuk menghidupi kita.
Oleh karena itu, aku memutuskan untuk pergi menjual ikan di pasar setiap harinya.
Aku tidak tahu apakah itu akan cukup, tetapi aku akan mencoba yang terbaik.
Baiklah, terserah kau saja.
Sekarang tinggalkan aku sendiri.
Kau tidak harus bersikap tidak ramah seperti itu terhadapku.
Aku menyayangimu dan kau tahu itu.
Oh, aku tidak butuh sayangmu, saudariku.
Aku lahir di keluarga yang salah.
Tapi ketahuilah, hal-hal tidak akan selalu tetap sama.
Aku ditakdirkan untuk menjadi ratu suatu hari dan meninggalkan kota yang sangat, sangat, sangat menyedihkan ini.
Dan kalian semua di belakangku.
Pangeran tampanku akan datang dan kau akan lihat nanti.
Manggita menghela nafas.
Oh, aku tidak menginginkan apa pun selain kebahagiaan untukmu, saudariku.
Hari-hari berlalu dan Manggita bekerja sangat keras untuk memenuhi kebutuhannya dan untuk saudari perempuannya.
Suatu hari ketika dia pulang dengan hanya beberapa koin, dia merasa sangat khawatir.
Larina, aku minta maaf, tapi apa yang aku dapatkan tidak cukup untuk memberi makan kita berdua.
Maukah kau membantuku menjual ikan mulai besok?
Apa? Apa yang baru saja kau katakan padaku?
Aku memintamu untuk membantuku menjual ikan sehingga kita bisa menghasilkan cukup banyak uang untuk kita berdua.
Kau pasti sudah gila sekarang. Aku adalah seorang ratu masa depan.
Apa kau ingin aku menjadi petani?
Cukup, Manggita. Aku akan pergi ke danau sekarang.
Manggita sangat sedih. Dia duduk dan mulai menangis.
Larina keluar dari rumah dan melihat seorang wanita tua berdiri di luar rumah.
Apa yang kau inginkan, wanita tua?
Wahai anakku, aku lapar dan juga haus.
Dan aku telah berjalan jauh sekali.
Apakah kau akan berbaik hati memberi aku sepotong roti untuk aku makan dan sedikit air untuk diminum?
Apakah aku terlihat seperti pelayan bagimu? Pergi kau dari hadapanku.
Larina mendorong wanita tua itu dan berjalan pergi.
Oh ya ampun.
Mendengar tangisan seorang wanita tua, Manggita segera keluar dari rumah.
Dia ketakutan melihat wanita itu berbaring.
Manggita membantu wanita tua itu berdiri dan membawanya ke dalam rumah.
Wanita tua itu menjelaskan kepadanya bagaimana Larina mendorongnya.
Oh, aku mohon maafkan aku, Nenek.
Saudari perempuanku itu kadang-kadang memang sedikit tidak baik.
Oh, tidak apa-apa. Kau sepertinya menjadi orang yang lebih baik.
Kalau kau akan berbaik hati memberiku sedikit roti untuk dimakan dan air untuk diminum, maka aku akan segera pergi.
Manggita mengangguk dan membawakan dia satu-satunya roti yang dia miliki.
Dia juga memberinya segelas air.
Wanita tua itu dengan gembira makan roti dan minum air.
Oh, terima kasih banyak, anakku.
Kau adalah jiwa yang baik hati.
Mengatakan ini, wanita tua itu pergi.
Manggita pergi tidur dengan perut yang kosong.
Beberapa hari kemudian, Manggita jatuh sakit dan terbaring di tempat tidur.
Larina seperti biasa tidak terlalu peduli.
Aku mohon pergilah ke pasar dan menjual ikan.
Kita tidak memiliki uang untuk bertahan hidup.
Aku tidak akan ke mana mana.
Aku memberitahumu untuk yang terakhir kalinya.
Mengatakan itu, Larina keluar dari rumah dan bertemu dengan wanita tua itu lagi.
Kau lagi? Apa yang kau inginkan sekarang?
Aku mendengar bahwa Manggita tidak sehat.
Karena itulah aku telah membawakan.
Obat yang akan membantunya untuk pulih.
Tolong biarkan aku masuk sehingga aku bisa memberinya obat setiap jam dan bisa merawatnya.
Kau akan melihat bahwa pada pagi hari dia akan baik-baik saja.
Larina menyeringaikan giginya karena dia tidak ingin Manggita untuk sembuh.
Dia pura-pura tersenyum.
Oh, kau tidak perlu membuat masalah.
Dia itu adalah saudariku.
Berikan obatnya padaku dan aku akan memastikan bahwa dia sudah di dalam perawatan.
Oh, tentu saja aku yakin.
Ya, baiklah kalau memang begitu.
Larina mengambil kantung obat dari wanita tua itu.
Demam Manggita memburuk dan sepanjang malam dia tidak bisa tidur.
Dia terus bangun berbalik di tempat tidurnya.
Matanya mulai menguning.
Larina merasakan kegembiraan luar biasa melihat saudara perempuannya menderita.
Dia bahkan tidak sekalipun memberitahunya tentang obat dan menyembunyikan kantung itu di bawah tempat tidur.
Pagi berikutnya ketika dia bangun, dia menemukan Manggita berkeringat deras.
Dia tersenyum, dan ketika dia akan meninggalkan rumah, wanita tua itu masuk.
Hah, kau beraninya kau memasuki rumah kami tanpa izin?
Wanita tua itu tersenyum dan menjentikan jarinya.
Lalu dia berubah menjadi seorang pria tampan.
Apa? Kau seorang malaikat?
Aku bukan malaikat, aku seorang pangeran, Pangeran Stephen dari rumah Velidom.
Aku memiliki kekuatan ajaib dan telah keluar untuk mencari wanita paling baik di dunia untuk aku nikahi.
Dan harus aku katakan, aku akhirnya menemukan gadis yang tepat. Jika dia mau menerimaku.
Ya, tentu saja pangeranku. Kau tidak tahu berapa lama aku menunggu hari ini untuk bisa bertemu dengan seorang pangeran.
Ayo kita pergi jauh dari tempat ini dan kita hidup bahagia selamanya.
Diam, kau jiwa yang jahat. Aku tidak berbicara tentangmu.
Pangeran Stephen mengalihkan pandangannya ke arah Manggita dan menutup matanya.
Cahaya keemasan mengelilingi tubuhnya.
Manggita yang berbaring di tempat tidur dengan mata tertutup diterangi cahaya keemasan juga.
Larina menyaksikan semua ini dengan takjub.
Segera, Manggita membuka matanya dan berdiri, merasa baik-baik saja.
Pangeran Stephen membuka matanya dan cahaya keemasan itu lenyap.
Manggita tercengang karena dia tidak tahu apa yang sedang terjadi.
Pangeran Stephen tersenyum dan kemudian menjelaskan segalanya padanya.
Aku keluar sepanjang malam untuk mengawasimu. Bahkan saudari perempuanmu tidak memberimu obat.
Dia juga berdoa untuk hal yang terburuk.
Manggita sangat terpukul mendengar semuanya.
Dia berbalik ke arah saudara perempuan.

dia berbalik ke arah saudara perempuanmu
Mengapa kau begitu membenciku?
Ah, aku mohon, aku tidak punya waktu untuk semua drama ini.
Pergi dari sini dengan pangeranmu itu dan biarkan aku di sini.
Aku tidak pernah menyukaimu dan aku tidak akan pernah menyukaimu.
Air mata mengalir keluar dari kedua mata Manggita.
Tetapi sang pangeran maju untuk menghiburnya.
Jangan merasa sedih karenanya.
Dia tidak pantas mendapatkan cinta dan kebaikan.
jangan merasa sedih karenanya

Kita pergi dari sini menuju ke kerajaanku.
Aku ingin menjadikanmu istriku jika kau menginginkanku sebagai suamimu.
aku ingin menjadikanmu istriku jika kau menginginkanku sebagai suamimu
Yang terbaik adalah jika kau menyadarinya.
Apakah kalian berdua selesai?
Ini semakin melelahkan saja sekarang.
Manggita memandang Pangeran Stephen dan mengangguk.
Pangeran Stephen menjentikkan jarinya.
apakah kalian berdua selesai
ini semakin melelahkan saja sekarang
Di udara.
Dalam sebuah pernikahan besar.
Manggita dan Pangeran Stephen mengikat ikatan.
Dan keduanya menjalani kehidupan yang bahagia.

Larina tetap sama.
Tidak baik dan kejam terhadap orang lain.
Lain.
Dia tidak berubah sedikit pun.
dia tidak berubah sedikitpun
Manggita memastikan bahwa saudara perempuannya.
Menerima cukup makanan tanpa sepengetahuannya.
Pangeran Stephen sering menertawakan harapan Manggita.
Agar saudara perempuannya berubah.
Ya, beberapa orang tidak pernah berubah.
Suatu hari saudari perempuanku akan berubah, aku tahu itu.
Oh, aku tidak membicarakan dia.
Aku membicarakan tentangmu dan keyakinanmu padanya.